Siap-siap nih, harga sejumlah barang dan jasa berpotensi naik mulai 1 April mendatang.
Kira-kira barang dan jasa apa aja ya yang bakalan naik?
Jangan-jangan kopi yang saya minum ini juga ikutan naik harganya gara-gara PPN naik.
Bukan, bukan. Itu bukan.
PPN. Makanan dan minuman yang disajikan di kafe dan restoran tidak dikenakan PPN karena bukan objek pajak PPN.
Sedangkan PPN atau pajak pertambahan nilai adalah pungutan yang dikenakan atas transaksi jual beli barang dan jasa.
Pajak ini dikenakan kepada konsumen dan pemungutannya dilakukan oleh wajib pajak orang pribadi atau badan yang telah menjadi pengusaha kena pajak.
Kemarin udah sempat baca-baca sih, tapi kenapa naik-naik mulu sih, apa-apa naik.
Oh, baru tahu tuh, Mbak.
Barang yang kena PPN adalah barang kena pajak atau BKP.
Misalnya ponsel, mobil, motor, dan rumah.
Begitu juga dengan baju di pusat belanja.
Hal ini akhirnya tertuang dalam Undang-Undang tentang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Atau HPP dari revisi Undang-Undang PPN Nomor 42 Tahun 2009.
Namun tidak semua barang dan jasa terkena PPN.
Ada pengecualian atau pembebasan PPN yang diberikan kepada barang kebutuhan pokok,
Jasa kesehatan, jasa pendidikan, jasa pelayanan sosial, dan beberapa jenis jasa lainnya.
Jadi menurut pemerintah, perluasan basis PPN ini
Tetap mempertimbangkan asas keadilan dan kemanfaatan.
Kenaikan tarif PPN ini menjadi sorotan banyak pihak, termasuk pelaku usaha.
Pihak-pihak ini khawatir kenaikan PPN memicu kenaikan inflasi.
Yang timbul dari tekanan terhadap daya beli masyarakat.
Namun pengamat pajak Bawono Kristiaji mengatakan,
Saat ini adalah momentum yang tepat bagi pemerintah untuk menaikkan PPN.
Bila dibandingkan dengan kenaikan pajak penghasilan.
Tetapi kenaikan PPN bakal menjadi mesin bagi penerimaan negara yang lebih optimal.